Kolaborasi antara Tiongkok dan Indonesia dalam Belt and Road Initiative atau BRI.
Diharapkan dapat memberikan manfaat bagi kedua negara.
Sejumlah pencapaian yang signifikan pun berhasil dicapai.
Selama satu dekade perkembangan kemitraan kedua negara.
Apa saja kemudian perkembangan signifikan yang berhasil diraih Indonesia?
Melalui kerjasama dengan Tiongkok.
Dalam sambutannya saat menghadiri pembukaan Belt and Road Forum ketiga.
Presiden Joko Widodo meminta sinergi Belt and Road Initiative atau BRI.
Dalam pembangunan infrastruktur tetap berjalan pada masa mendatang.
Menurut Presiden Jokowi, di tengah situasi global yang semakin terpecah belah,
Kerjasama BRI tak boleh dipolitisasi.
Dan Sinergi BRI.
Dalam pembangunan infrastruktur dapat terus berjalan.
Rasa memiliki penting untuk keberlangsungan sebuah proyek.
Sehingga sinergi diperlukan guna memberi ruang kepemilikan.
Bagi negara tuan rumah untuk mengerjakan proyek nasionalnya secara mandiri.
Misalnya proyek kereta cepat Jakarta Bandung di Indonesia.
Presiden berharap kerjasama dapat dilakukan.
Untuk pembangunan ibu kota Nusantara.
Dengan prinsip kemitraan yang setara dan saling menguntungkan.
presiden jokowi mengatakan
Proyek BRI harus berlandaskan prinsip kemitraan yang setara dan saling menguntungkan.
Serta dilengkapi dengan perencanaan yang matang.
Penggunaan sistem pendanaan yang transparan.
Penyerapan tenaga kerja lokal.
Dan pemanfaatan produk dalam negeri.
Yang ketiga, keberlanjutan proyek BRI harus
Dipastikan untuk jangka panjang.
Dan memperkokoh fondasi ekonomi negara mitra.
Bukan justru mempersulit kondisi fiskalnya.
Saat bertemu dengan Perdana Menteri Tiongkok Li Qiang di Beijing,
Presiden Jokowi juga menegaskan Indonesia mengapresiasi.
Perkembangan kemitraan Indonesia dan Tiongkok.
Yang telah terjalin dalam 10 tahun terakhir.
Tiongkok bahkan menjadi investor kedua terbesar untuk Indonesia.
Dalam pertemuan tersebut, Presiden didampingi oleh
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Dan Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Senada dengan pernyataan Presiden Joko Widodo.
Dua Menteri Kabinet Indonesia Maju Erick Thohir.
Menteri BUMN sekaligus penjabat Menko Marves.
Dan Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
Airlangga Hartarto juga menyebut.
Forum Bisnis Indonesia Tiongkok telah menghasilkan.
Kesepakatan kerjasama menguntungkan bagi Indonesia.
Bahkan secara tegas Erick Thohir menyebut.
Tak hanya kesepakatan sebesar 204 triliun rupiah yang sudah diteken.
Tapi masih ada potensi kesepakatan hingga 455 triliun rupiah.
China Business Forum ini forum yang sangat positif.
Kenapa kalau kita lihat tadi?
Pertumbuhan investasi dari China ke Indonesia itu kan.
Kalau kita lihat 2013 itu baru kurang lebih 200.
Sekarang sudah di angka 8,6 miliar US dollar.
Artinya ini signifikan.
Dan kita lihat juga.
Memang teknologi di China ini maju sekali.
Apalagi kita mau mendorong hilirisasi sumber daya alam.
Dan kita juga mau dorong juga ekonomi hijau.
Listrik hijau dan juga teknologi lainnya.

Inilah kenapa kalau saya lihat tadi kerjasamanya ini luar biasa.
Tadi disebutkan angkanya 13,7 miliar US dollar.
Yang di mana itu yang sudah agreement.
Tapi potensinya itu masih ada lagi 29 billion US dollar.
Hubungan swasta-swasta, BUMN swasta, dan BUMN-BUMN juga ini bisa terus ditingkatkan.
Karena memang kita ingin menjadi negara industri.
Yang juga menjadi bagian supply chain daripada dunia.
Jadi kan Bapak Presiden ingin sekali yang namanya sumber daya alam itu.
Tidak lagi kita kirim secara bahan baku.
Tetapi harus benar-benar dilakukan hilirisasi di Indonesia gitu.
Sementara Airlangga Hartarto mengungkapkan bahwa investasi China di Indonesia.
Terus meningkat setiap tahunnya.
Investasi tersebut telah mendorong pengembangan industri.
Dan kawasan ekonomi khusus di tanah air.
China kan sekitar 3,2 miliar.
Ini terus meningkat.
Dan ini hanya kalah dari Singapura dan Hong Kong.
Hongkong itu kan sebetulnya proxy China juga.
Dan investasi di semester 1 di 2023 ini sudah lewat dari 3,8 miliar.
Jadi tentu dari BRI dan Poros Maritim Dunia atau Global Maritime Fulcrum ini.
Pengembangan-pengembangan sektor industri.
Maupun kawasan ekonomi khusus di Sumatera Utara, Kalimantan Utara, Sulawesi, serta Bali.
Dan ini tentu sangat diperlukan oleh Indonesia.
Terutama untuk terkait dengan pengembangan industri.
Pengembangan teknologi, pengembangan inovasi, dan pengembangan sumber daya manusia.
Dalam Forum Bisnis Indonesia dan Tiongkok,
Total ada 31 kerjasama yang sudah ditandatangani.
Kerjasama ini dilakukan antara sesama BUMN Indonesia Tiongkok dan swasta Indonesia Tiongkok.
Hubungan kerjasama yang terjadi dalam inisiatif Sabuk dan Jalan Belt and Road Initiative BRI terjalin baik antara BUMN maupun pihak swasta akan terus ditingkatkan.
Ini perlu dilakukan karena Indonesia juga ingin menjadi negara industri dan bagian dari rantai pasok dunia.